Saudara, seluruh jenazah korban kebakaran toko bingkai di kawasan Mampang, Jakarta Selatan berhasil teridentifikasi.
Dari ketujuh jenazah, 5 di antaranya diserahkan pada pihak keluarga pada Jumat malam.
Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati Brigjen Haryanto mengatakan ketujuh jenazah korban kebakaran telah berhasil diidentifikasi.
Seluruh jenazah teridentifikasi melalui data primer antemortem berupa pemeriksaan gigi dan data sekunder berupa properti dan catatan medis.
Dari ketujuh jenazah yang telah teridentifikasi, 5 jenazah langsung diserahkan pada pihak keluarga Jumat malam.
Alhamdulillah ketujuh korban tersebut sudah diidentifikasi semua dan teridentifikasi.
Jadi teridentifikasi primernya gigi, kemudian sekundernya properti dan medis.
Jadi ada tiga jenazah pria usia 79, usia 8 tahun, dan usia 2 tahun.
Kemudian yang perempuan usia 39 tahun.
Usia 22 tahun, 20 tahun dan
Empat korban kebakaran ruko Toko Bingkai Mampang, Jakarta Selatan yang masih satu keluarga disemayamkan di Rumah Duka Jabar Agung, Jakarta Barat.
Kerabat dan keluarga besar masih terus berdatangan ke rumah duka untuk berbela sungkawa.
Rencananya keempat jenazah akan dimakamkan di pemakaman Gunung Gadung, Bogor, Jawa Barat besok.
Kamis malam, sekitar pukul 19 lebih 24 menit.
Kebakaran hebat melanda ruko Toko Bingkai berlantai 4 di Mampang, Jakarta Selatan.
Korban tewas dan 5 korban terluka.
Para korban yang meninggal ditemukan di satu ruangan di lantai 2.
Terjebak tidak bisa keluar menyelamatkan diri karena api berasal dari lantai basement ruko.
Rata-rata bangunan tersebut adalah bangunan seperti sekat-sekat tempat untuk meletakkan barang-barang, jadi seperti gudang.
Penegasan, artinya keluarga besar ini memang tinggal di sini, Pak ya?
Sebetulnya mereka tinggal di lantai 3.
Tapi pada saat petugas masuk ditemukan di lantai 2 di dalam satu ruangan.
Peristiwa bermula saat seorang karyawan toko bingkai di Mampang Prapatan menyemprotkan cairan bensin untuk anti rayap ke kayu ring di lantai basement.
Di saat bersamaan, karyawan lain sedang memotong kayu dan memperbaiki kompresor dekat area penyemprotan.
Seketika itu juga muncul percikan api mengenai area penyemprotan.
Jenazah korban kebakaran yang mengalami luka bakar mencapai 100% dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati dan berhasil diidentifikasi.
Jenazah rinciannya, satu laki-laki dewasa, dua anak laki-laki, dan empat perempuan dewasa. Empat.
Korban kebakaran merupakan satu keluarga dan tiga lainnya asisten rumah tangga.